Ya, usulan kenaikan tunjangan DPRD DKI Jakarta sebesar 698,6 juta rupiah per bulan terungkap ke publik.
Kenaikan tersebut tercantum dalam rencana kerja tahunan DPRD yang totalnya 888 miliar rupiah untuk tahun 2000.
Kenaikan angka ini pun mengejutkan dan langsung mendapat kritik dari publik.
Apa urgensi kenaikan tunjangan tersebut dan untuk apa sebetulnya?
Kita akan coba gali pada malam hari ini.
Ada Bang Lusius Karus, peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen atau Formapi.
Malam, Bung Reinhard.
Baik, dan urusan uang-uang ini akan dijawab langsung juga oleh Mas Gembong Warsono, anggota Komisi A DPRD DKI Jakarta.
Mas Gembong, selamat malam.
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi.
Mas Gembong, meskipun masih draft tapi sudah terungkap ke publik ini Mas, ada kenaikan tunjangan ya, kalau tidak kemudian disebut gaji.
Tunjangan yang angkanya sangat besar tadi sudah dipaparkan juga.
Ada apa gerangan ini, Mas Gembong?
Artinya nggak tahu begini.
Kan RKT itu adalah rencana kerja tahunan.
Jadi itu adalah narasi kegiatan-kegiatan dewan selama satu tahun ke depan.
Nah, soal harga satuan itu bukan ranahnya anggota dewan.
Kesatuan itu menjadi ranahnya sekjen.
Karena harga satuan itu ditetapkan oleh peraturan gubernur.
Jadi di soal
Besaran katakanlah saya dengar angka 8,8 miliar setahun itu luar biasa.
Dan ini sangat melukai perasaan warga Jakarta yang saat ini sedang terpuruk persoalan COVID-19 di DKI Jakarta ini.
Gitu loh, Mas.
Jadi Anda mau mengatakan DPR ini tidak tahu menau soal usulan kenaikan ini.
Bukan tidak tahu menahu.
RKP itu menjadi kesepakatan.
Semua fraksi, iya.
Karena itu kan produk dari pansus.
Pansus RKT itu yang ditugaskan oleh Dewan untuk menyusun kegiatan Dewan selama 1 tahun ke depan.
Outputnya adalah narasi kegiatan-kegiatan yang akan dikerjakan selama satu tahun ke depan. Memang.
Memang ada beberapa kegiatan baru yang pada tahun 2020 belum ada.
Itu yang mengakibatkan.
Bahwa kegiatan itu akhirnya ada alokasi anggaran biaya melalui APBD yang lebih besar dibandingkan tahun yang lalu.
Tetapi apakah pertanyaannya, apakah kegiatan itu uangnya mengalir kepada anggota dewan?
Karena itu kegiatan-kegiatan itu dalam rangka sosialisasi-sosialisasi yang pada akhirnya uang itu merembes kepada rakyat.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dalam konteks keuangan.
Sosialisasi yang diusulkan itu.
Toh uangnya tidak masuk dalam rekeningnya anggota dewan.
Tetapi itu masuk dalam rekening pihak ketiga yang menyelenggarakan dalam kegiatan itu.
Dalam konteks gaji.
Nggak ada gaji yang naik.
Tapi artinya tidak bisa juga kemudian disebut bahwa DPRD atau Anda sendiri tidak tahu soal angka yang muncul ini kan, Mas Gembong?
Karena kan ini juga ada peran dari DPR dan
Disepakati juga kan oleh semua fraksi sebetulnya?
Belum bicara angka.
Tapi baru bicara kegiatan-kegiatan.
Gitu loh, baru bicara kegiatan-kegiatan.
Ada apa kegiatan yang ditambah misalkan.
Ada kegiatan sosialisasi rancangan peraturan daerah.
Kenapa sih mesti ada kegiatan sosialisasi rancangan peraturan daerah?
Kan begitu pertanyaannya.
Kemarin dalam rapat rapat disampaikan bahwa.
Produktivitas anggota dewan.
Selama tahun 2000.
Itu kan sangat minim kaitan dengan perda yang dihasilkan oleh Bapemperda.
Karena situasi pandemi itu mengakibatkan produktivitas kita menjadi berkurang.
Nah, 2021 akan kita maksimalkan.
Cara memaksimalkannya bagaimana?
Melalui peran serta masyarakat.
Kita harapkan peran serta masyarakat menjadi lebih aktif.
Sehingga itu ada sosialisasi rancangan peraturan daerah.
Yang akan kita bahas tiga tahun berjalan.
setahun berjalan itu mas
Seperti itu, Mas.
Oke, jadi Tapi apakah
Angka-angkanya nggak tahu. Menghasilkan uang yang harus dikantongi oleh anggota dewan.
Tidak ada uang yang mengalir ke kantong anggota dewan.
Soal angka-angka yang naik tadi itu Mas Gembong atau teman-teman DPRD tidak tahu soal angka-angka itu?
Bukankah DPRD tugasnya juga untuk menyusun anggaran, Mas?
Belum, belum sampai pada harga satuan itu.
Belum sampai pada harga satuan itu.
Besok baru kita akan finalisasi kaitan dan harga satuan.
Yang diusulkan kan begitu loh, Mas.
Oke, oke. Jadi kemudian angka atau draft yang muncul ini datangnya dari mana?
Itu kemudian pertanyaan masyarakat, Mas Gembong.
Ya, yang bisa menjawab hanya PSI.
Saya katakan PSI hari-hari sedang berselancar dalam kemunafikan.
Baik Mas Gembong, kita punya ada Bang Lusius.
saya coba ke bang lusius dulu
Bagaimana Bang Lusius Anda melihat dari usulan kenaikan ini?
Yang kemudian menjadi perbincangan.
Di masyarakat lewat draft ya.
Lewat draft RKT tahun 2021.
Ya, pertama sih soal ini dulu ya, Mas Reinhardt.
Soal beredarnya draft RKP yang kemudian disebut-sebut muncul dari PSI gitu ya.
Kenapa kita kemudian layak untuk percaya informasi itu?
Karena kita tahu betul PSI ini adalah bagian dari fraksi di DPRD.
sehingga kita menganggap
Sehingga kita menganggap.
Informasi yang disampaikan oleh PSI itu informasi yang valid.
Yang muncul dari proses yang ada di DPRD gitu.
Mungkin memang Mas Gembong mungkin tidak ada di pansus itu kali ya.
Sehingga kemudian angka angka yang kemudian beredar di publik itu tidak diketahuinya.
Tapi saya kira PSI juga tidak mungkin mengedarkan data-data hoax gitu ya.
Terkait dengan angka-angka yang kemudian dibicarakan.
Bahwa angka-angka itu kemudian memang belum disepakati.
Atau belum diputuskan di DPRD.
Tapi kan tetap menarik untuk kemudian mengkritisi angka-angka yang muncul gitu ya.
Karena jika misalnya menghitung total 880 atau 8 triliun yang diusulkan dalam RKT itu.
Saya kira tetap saja itu terlihat fantastis gitu ya.
Dan fokus publik kemudian untuk menilai ini.
Saya kira memang situasinya yang justru sangat tidak memungkinkan.
Tapi dari DPRD justru muncul usulan untuk kenaikan anggaran gitu ya.
Dan saya kira sih tidak benar juga bahwa RKT itu hanya berisi sosialisasi-sosialisasi saja gitu ya.
Karena di sana misalnya ada dana reses, ada dana representasi, itu ada dana komunikasi dan lain sebagainya.
Itu dana-dana yang kemudian bisa dialokasikan langsung ke rekening anggota gitu ya.
Jadi ada bagian dari.
RKT ini yang kemudian bisa langsung dirasakan atau masuk dalam rekening anggota.
Jadi saya kira penting untuk tetap mengkritisi ini.
Karena kalau tidak mengkritisi juga, jangan-jangan angka ini benar dan karena merasa tidak dikritik oleh publik.
Besok langsung diketok gitu ya.
Jadi saya kira kita tetap harus waspada atau tetap harus kritis untuk kemudian menilai layak atau tidak layaknya angka-angka yang kemudian beredar luas di tengah publik ini.
Terkait dengan RKT yang disiapkan oleh DPRD.
Oke, tapi tadi Mas Gembong sudah menekankan, Bang Lusius, bahwa tidak ada dari angka-angka itu kemudian langsung mengalir ke kantong anggota dewan.
Itu semua terserap untuk kegiatan di masyarakat. Seperti apa?
Betul, betul. Tapi kan itu terkait dengan dana sosialisasi perda, dana sosialisasi apa gitu ya, raperda, dana sosialisasi nilai-nilai kebangsaan gitu ya.
Tapi ada kemudian.
Dana-dana yang biasanya diperuntukkan untuk kegiatan anggota misalnya di masa reses.
Dana representasi, dana komunikasi, ada beberapa item di baris-baris pertama yang kemudian biasanya itu dibagikan untuk kemudian jadi akomodasi anggota dalam melakukan kegiatannya gitu ya.
Di tengah masyarakat di dapil.
Oke, jadi menurut Anda tetap saja ini angka yang kemudian patut untuk disoroti meskipun baru sekedar draft ya, baru sekedar wacana.
Saya kira sangat gitu ya, apalagi kita tahu betul proses pembahasan yang selama ini juga dikritik gitu kan, terkait dengan proses pembahasan yang tertutup.
Bahkan pernah juga seperti diakui oleh Pak Gembong tadi, proses pembahasannya dilakukan di puncak.
Saya kira proses-proses ini juga membuat publik kemudian semakin percaya ketika muncul anggaran yang terlihat fantastis ini, lalu memang ada resistensi gitu ya, karena sejak awal tidak ada kesadaran dari DPRD untuk misalnya melibatkan publik.
Dalam proses pembicaraan sejak awal gitu ya.
Oke, Mas Gembong, ada tanggapan dari Anda apa yang disampaikan Bang Lusius?
Ini akhirnya menjadi banyak tanda tanya, Mas Gembong.
Meskipun kemudian ini mungkin dilempar oleh salah satu fraksi atau PSI di DPRD, tapi tadi Bang Lusius menekankan bahwa PSI juga kan bagian dari DPRD.
Artinya angka angka yang keluar ini juga sewajarnya sudah diketahui juga oleh fraksi fraksi yang lain.
Itu kan soal persepsi.
Ini kan soal persepsi.
Tetapi sekali lagi kaitan dengan keuangan anggota dewan itu semua ada yang mengatur, yaitu PP 18 tahun 2018 tentang hak keuangan anggota dewan.
Jadi semua uang yang mengalir kepada kantong anggota dewan diatur melalui PP 18.
Bagaimana hak keuangan di luar PP 18?
Pertanyaan berikutnya apa disampaikan oleh Pak Aloysius tadi.
Kalau seandainya ada uang di luar itu, kan ada sebagian yang mengalir ke anggota dewan.
Nggak ada itu.
Karena memang PP 18 sudah mengatur secara rigid kaitan hak keuangan dewan.
Apa saja yang diperbolehkan, di situ sudah jelas diterangkan dalam PP 18 itu.
Itu kaitan dengan hak keuangan daerah.
Sekali lagi ini kan soal persepsi.
Bahwa apa yang dilemparkan oleh PSI dianggap suatu kebenaran.
Yang disampaikan Bang Alus tadi.
Tapi persoalan ini kan jadi kita dipersepsikan.
Orang dianggap adalah orang yang paling benar.
Sementara 98 dianggap orang yang tidak benar.
Ini kan juga nggak benar juga.
Kan gitu loh.
Kan gitu loh.
Jadi maka bahasa sederhana saya.
Proses yang tertutup itu kali ya.
Hingga membuat informasi sedikit yang disampaikan oleh PSI.
Menjadi informasi tunggal yang kemudian jadi rujukan publik.
Ya. Sebenarnya ini pesan juga untuk
DPRD untuk kemudian membuka proses yang sesungguhnya terjadi.
Anggaran yang sesungguhnya dibicarakan untuk DPR itu seperti apa.
Itu kemudian untuk mencegah disinformasi yang muncul di tengah ruang publik.
Saya kira itu belum dilakukan.
Padahal kehebohan soal anggaran ini sudah muncul sejak kemarin.
Mestinya kalau DPRD mau supaya ini kemudian bisa ditenangkan.
Ya, hari ini mereka harus sodorkan data yang sesungguhnya yang dimiliki oleh DPRD.
Ketika itu nanti sudah menjadi keputusan pasti akan disampaikan pada publik.
Tapi itu persepsi tadi yang saya katakan.
Saya lanjutkan soal persepsi tadi.
Bang Lusius tadi menyampaikan bahwa pembahasan di puncak juga.
Itu disampaikan secara terbuka juga.
Jadi nggak ada pembahasan APBD yang tertutup.
Sama sekali tidak ada.
Bagaimana mekanisme pembahasan itu bisa disaksikan di sana.
Tapi bahwa kenapa sih mesti di puncak ini jadi pertanyaan.
Nah, kenapa mesti dilakukan di puncak?
Ini kan persoalan ada rasa kekhawatiran.
Kalau di DPRD kan ruangnya sangat terbatas dan lain sebagainya.
Itu yang mengakibatkan kesepakatan dan semua fraksi.
Yuk kita bahas di puncak.
Kan di sana terbuka.
Karena terbuka maka jauh lebih tenang.
Pembahasan gitu.
itu yang positif itu
Sebetulnya.
Bisa jadi kemudian penentuan tempat pembahasan di puncak itu.
Itu dilakukan untuk kemudian.
Mencari tempat paling
Aman untuk melakukan dalam tanda petik kong kalingkong gitu ya.
Jadi jangan salahkan publik juga ketika kemudian persepsi itu muncul di ruang publik.
Tapi itu kan sekali lagi itu kan.
Anggarannya menyimpang, cerita soal anggaran markup yang terjadi di DPRD.

Tapi yang jelas begini.
Dari beberapa pernyataan, tanggapan dari rekan rekan Mas Gembong di DPRD.
Baik ketua komisi.
Pak Mujiono dan beberapa yang lain juga tidak.
Tidak mengelak bahwa anggaran jumlah yang itu adalah bukan jumlah yang salah begitu.
Justru tampaknya memang juga mengiakan.
Dan memang ada kebutuhan di sana.
Terkait dengan kenaikan dan lain sebagainya.
Ini menjadi anomali berbeda.
Ketika kemudian saya tanya ke Anda tadi.
Ini justru menjadi seperti bukan angka yang pasti.
Sementara yang kemudian keluar ini kan datanya yang kemudian kita permasalahkan.
Nanti kita akan coba bahas ya Mas Gembong.
Kebutuhannya sebetulnya seperti apa?
kemudian juga bang lusius
Nanti kita akan juga sampaikan grafis data rancangan kenaikan RKT ini.
Di tahun 2021 dari anggota DPRD DKI Jakarta. Usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Masih bersama saya Reinhard Sirait.
Kita masih bersama dengan Mas Gembong dan juga Bang Lusius.
Jadi Bang Lusius dan juga Mas Gembong.
Kita coba buka dulu ya data yang kami juga dapatkan dari draft ini.
Mari kita akan lihat bagaimana kenaikan-kenaikan tersebut di tahun untuk tahun 2000.
Mungkin bisa ditampilkan agar pemirsa juga bisa melihat di rumah angka-angka ini seperti apa.
Ini dia pendapatan langsung ya, pendapatan tidak langsung.
Totalnya ini usulan kenaikan.
Anggota DPRD DKI Jakarta.
Pendapatan tidak langsung menjadi setahun ya 1,7 miliar rupiah.
Dan tidak langsungnya totalnya 4,3 miliar rupiah.
Kemudian dari gaji total yang baru ini diusulkan ya sekitar 170 juta rupiah.
Artinya per tahun bisa Rp2 miliar.
Sehingga kemudian totalnya per anggota DPRD.
Mendapatkan atau kira-kira ada sekitar di angka 8 miliar.
Mas Gembong, tidak ada keterangan atau pembantahan dari rekan-rekan DPRD yang lain soal angka ini?
Saya pertanggungjawabkan dunia akhirat bahwa 8,8 itu tidak benar.
Saya pertanggungjawabkan dunia akhirat bahwa angka 8,8 itu adalah tidak benar.
Bahwa itu adalah merupakan gaji anggota DPRD DKI Jakarta.
Itu tidak benar.
Oke, bukan gaji Mas Gembong.
Tapi kalau diakumulasikan dengan tunjangan dan sebagainya, totalnya hal yang sama, 8 sekian miliar tadi?
Nggak bisa juga, bisa juga.
Maka ketika ada pendapatan langsung dan pendapatan tidak langsung, ini menjadi tidak benar.
Karena yang namanya kegiatan bukan pendapatan.
Bukan komponen pendapatan.
Maka ketika ada tadi Mas Renhat sampaikan ada pendapatan langsung dan pendapatan tidak langsung.
Ini yang menyesatkan, informasi yang menyesatkan.
Oke, kalau begitu bisa.
Yang selalu saya sampaikan beberapa.
Ini nggak benar informasi yang kamu berikan.
Tidak ada pendapatan tidak langsung. Pendapatan dewan adalah pendapatan sesuai.
Dengan PP 18 itu yang resmi yang diakui melalui aturan yang sudah ada.
Oke, jadi kalau kemudian yang disampaikan Mas Gembong.
Kalau kemudian ini tidak benar.
Ada pendapatan tidak langsung, pendapatan langsung.
Jadi yang benar itu yang seperti apa, Mas Gembong?
Ya sesuai dengan PP 18.
Yang pendapatan saja.
Pendapatan itu sudah komponen 1 sampai sekian sudah ditentukan melalui PP 18.
Oke, yang totalnya?
Totalnya yang di atas itu yang kira-kira 100 berapa itu? 120.

Pendapatan anggota dewan.
ya itu satu ratus dua puluh sembilan juta per bulan ya
Ada pendapatan langsung dan pendapatan tidak langsung.
Nggak ada itu. Oke.
Itu informasi yang menyesatkan.
Baik Mas Gembong, katakanlah tidak ada istilah pendapatan tidak langsung dan pendapatan langsung.
Tapi ada komponen-komponen.
Seperti misalnya pasti ada dong soal kemudian kunjungan dalam provinsi, reses, dan lain sebagainya.
Itu kan tentu menjadi ada yang kemudian didapatkan oleh anggota dewan juga.
Pertanyaannya, itu kegiatan itu ada nggak dalam PP 18?
Kalau itu tidak ada kan belum tentu Kementerian Dalam Negeri akan menyetujui itu.
Kan gitu loh.
Jadi ada kegiatan RKT yang di luar PP 18, saya yakin bahkan hakul yakin Kemendagri nggak akan menyetujui itu.
Jadi ini kan sebetulnya barang yang masih mentah yang seolah olah dilempar kepada publik dianggap satu kebenaran.
Itu yang saya katakan informasi yang menyesatkan.
Oke, sepakat kalau ini adalah barang yang.
Diputus oleh DPRD melalui rapat paripurna dewan.
Baru nanti kita sampaikan secara resmi bahwa ini alokasi anggaran DPRD DKI Jakarta selama tahun 2019.
Sambil menunggu revisi dari Kemendagri.
Karena tahapannya masih panjang nih, Mas.
Jadi ini barang yang masih mentah, masih draft, memang betul ini masih draft.
Jadi Bang Lusius, ini masih draft saja sebetulnya menurut Mas Gembong juga?
Justru menarik karena ini masih draft, sehingga wajar ketika kemudian.
Ikut berpartisipasi membicarakannya gitu ya.
Tapi mungkin yang perlu dipastikan oleh Mas Gembong itu kan RKT yang kemudian kegiatan-kegiatan yang ada dalam grafik yang beredar itu.
Itu sesuatu yang sudah diputuskan di paripurna tanggal 26 November kemarin gitu ya.
Yang belum diputuskan soal angka pasti per masing-masing kegiatan gitu ya.
Sebagaimana kita lihat, saya kira ada jumlah tunjangan yang memang juga mengalami kenaikan. Misalnya.
Tunjangan perumahan per masing-masing anggota gitu ya dalam RKT yang beredar itu.
Ada beberapa tunjangan seperti tunjangan komunikasi, representasi, dan lain sebagainya.
Itu juga mengalami kenaikan.
Ini sekali lagi masih rencana gitu ya.
Tapi saya kira tidak benar kemudian ketika misalnya RKT ini juga tidak mempengaruhi pendapatan yang diterima oleh anggota.
Setiap bulan gitu ya.
Karena itu saya kira mungkin memang tidak akan sampai ke 8 miliar per tahun per orang. Gitu.
Tapi ada kenaikan signifikan tetap saja iya kalau melihat kenaikan per mata anggaran yang muncul dalam RKT itu gitu ya.
Jadi yang Anda soroti adalah ketika kemudian ini ya memang masih draft tapi memang perlu dikawal bersama-sama begitu ya?
Bahkan kita maunya sih.
Sejak awal proses pembahasan anggaran ini bukan hanya terkait dengan anggaran DPRD saja.
Tapi anggaran DKI secara keseluruhan.
Karena saya kira mungkin ada banyak juga apa gitu ya.
Perencanaan dalam terkait dengan rencana untuk anggaran DKI.
Yang perlu kemudian sejak awal dikritisi oleh publik gitu ya.
Itu yang saya kira belum muncul di website DPRD DKI gitu ya.
Saya barusan cek tadi informasi-informasi.
Terkait misalnya progres pembahasan RAPBD DKI itu.
Itu belum bisa kita simak langsung dari website itu gitu ya.
Jadi saya kira pentingnya untuk kemudian memastikan sejak awal proses pembahasan itu.
Agar kemudian publik tidak dihebohkan dengan informasi yang menurut Mas Gembong tadi itu disinformasi gitu ya.
Saya kira disinformasi seperti ini memang selalu akan muncul.
Ketika kemudian keran informasi itu ditutup gitu oleh lembaganya ya.
Jadi harusnya ketika ada, katakanlah ini adalah misinformasi.
Tugas Mas Gembong begitu dan kawan-kawan untuk membuka saja apa kemudian angka aslinya atau seperti apa?
Misalnya kalau angka yang disebut 8 miliar per tahun tadi itu tidak tepat.
Mas Gembong mesti mengatakan berapa angka yang dibicarakan di DPRD sih.
Terkait dengan anggaran untuk DPRD itu ya.
Minimal yang muncul dalam proses pembahasan yang diketahui oleh Mas Gembong.
Silahkan Mas Gembong mungkin merespon apa yang disampaikan Bang Lusius.
Minimal yang Anda tahu saja, Mas Gembong.
Bahwa ini karena uang rakyat.
Tentunya dalam konteks pembahasan pengalokasian perlu dikawal oleh rakyat.
Saya sepakat betul itu.
Saya juga tidak mau selingkuh dengan rakyat kan gitu loh.
Saya sepakat itu.
Saya sepakat dalam konteks itu saya sepakat.
Tetapi kita harus memberikan informasi yang valid kepada masyarakat Jakarta.
Kaitan bahwa ada kenaikan apa yang disampaikan Bung Alius tadi.
Ini yang pendapatan loh ya.
Ada rencana kenaikan.
Ada rencana kenaikan dana komunikasi.
Yang tadinya kalau nggak salah tadinya itu 20 juta, sekarang jadi 35 juta.
Tetapi di luar itu sebetulnya, di luar itu sebenarnya tidak ada uang yang mengalir kepada anggota dewan.
Karena itu di luar komponen yang tertera dalam PP 18 gitu loh, Bu.
Jadi di luar PP 18.
Rasanya agak sulit untuk bisa diloloskan oleh Kementerian Dalam Negeri.
Karena soal keuangan anggota dewan itu akan dipantau secara ketat oleh Kementerian Dalam Negeri.
Bisa langsung disalurkan ke anggota.
Sebagiannya anggaran yang ditujukan untuk membiayai kegiatan yang melibatkan anggota.
Dan tidak langsung diterima oleh anggota gitu ya.
Saya kira itu benar ya, Mas Gembong ya.
Kegiatan tentunya kegiatan itu ketika bicara katakanlah contoh saja, contoh saja.
Ini semua kegiatan anggota dewan sifat ad hoc.
Semua bersifat at cost.
Ketika dewan diberikan hak untuk melakukan reses.
Itu reses itu biayanya at cost.
Ketika anggota dewan tidak melakukan reses, maka mereka juga tidak akan dikirim uang kepada pihak ketiganya.
Bagaimana Pemprov bisa mengeluarkan uang untuk dana reses kepada anggota dewan?
Prasyaratnya adalah pertama mereka mengajukan proposal.
Berapa titik.
Mereka akan melakukan reses.
Bagaimana kalau itu tidak bisa dilakukan sesuai dengan proposal yang diberikan?
Maka itu harus dikembalikan.
Maka ketika kemarin PSI mengembalikan uang reses,
Bukan mereka mengembalikan, tetapi memang dia tidak mampu melaksanakan reses itu.
Jadi ini juga mesti clear juga gitu loh.
Karena Pemprov memberikan uang itu berdasarkan proposal yang dia berikan kepada Pemprov.
Baru diberikan uang.
Kan gitu loh.
Kemudian tidak bisa melaksanakan.
Maka mereka hukumnya wajib mengembalikan dana yang sudah dia terima.
Melalui pihak ketiganya itu.
Oke, kalau begitu bagaimana menjamin bahwa dana itu terserap dengan baik untuk kepentingan masyarakat, Mas Gembong?
Nah, kalau untuk bicara dana dewan,
Misalkan itu contoh yang pertama.
Biaya kunjungan ke daerah.
Atau biaya kunker.
Itu kan tidak semua anggota dewan ikut kunker.
Maka ketika mereka tidak ikut bukber,
Maka uang tidak dikeluarkan.
Kan gitu loh.
kan gitu loh
Karena semua anggota dewan itu biaya-biaya yang dikeluarkan bersifat at cost.
Jadi kalau itu dijadikan sebagai seolah olah pendapatan dewan.
Tidak benar juga.
Oke, kita break dulu.
Kita break dulu ya Bang Lusius dan juga Mas Gembong.
Di segmen berikutnya.
Terakhir, di segmen terakhir.
Di luar kemudian polemik kenaikan ini.
Apakah menurut Anda berdua memang sudah perlu adanya kenaikan?
Berbagai macam alasan.
Yang harus didapatkan oleh anggota DPRD DKI Jakarta.
Sebetulnya kita bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tapi sebetulnya Mas Gembong.
Apakah memang sudah ada urgensi menaikkan tunjangan dan lain sebagainya tadi?
Katakanlah untuk kegiatan.
Dan lain sebagainya.
Pertama, soal pendapatan dulu.
Soal pendapatan anggota dewan itu.
Di luar itu berarti itu bukan menjadi pendapatan.
Kan gitu loh.
Jadi prinsip dasarnya yang dikatakan pendapatan anggota dewan.
Sebagaimana tertera dalam PP 18 itu.
Di luar itu berarti bukan pendapatan.
Yang kedua, pertanyaan berikutnya adalah.
Apakah saat ini sudah sangat mendesak untuk dinaikkan misalkan kegiatan-kegiatan.
Kan ini tadi untuk menjawab tantangan.
Tangan tahun 2020.
Pekerjaan-pekerjaan dewan terganggu karena pandemi.
Ini mau dijawab di tahun 2024.
Melalui beberapa kegiatan yang tertera dalam RKT itu.
Sebetulnya tujuannya itu.
Untuk memperkokoh, memperlancar aktivitas kedewanan.
Agar produktivitas terhadap peraturan daerah yang dibahas.
Jadi lebih maksimal.
Sebenarnya tujuannya itu, Mas Renhat.
Bang Lusius, ada tanggapan dari Anda, Bang?
Ya, saya kira sih kalau ditanya apakah ada urgensi atau signifikansi gitu.
Kenaikan anggaran untuk DPRD di tahun.
2021, saya tidak menemukan alasan untuk itu.
Apalagi kalau kenaikannya fantastis.
Jika benar kemudian data yang beredar yang berasal dari PSI beberapa hari terakhir ini ya.
Kita tahu betul pandemi ini belum pasti akan berakhir kapan gitu.
Bahkan di tahun 2000.
Kita mungkin masih akan menggeluti pandemi ini sampai akhir tahun.
Dan Pak Gembong sendiri mengakui bahwa ada keterbatasan yang luar biasa.
Kemudian terkait dengan kegiatan kegiatan anggota.
Yang membuat banyak kegiatan kemudian tidak bisa dilakukan secara offline atau secara langsung.
Itu mestinya jadi isyarat.
Perencanaan anggaran DPR juga mestinya mempertimbangkan situasi itu.
Sehingga kemudian ketika ada banyak kegiatan dengan anggaran yang cukup besar yang disusun oleh DPRD.
Saya kira mereka tidak cukup sensitif untuk kemudian melihat tantangan yang mungkin akan dihadapi di tahun.
2021. Dan karena itu saya kira jika kemudian mereka tidak sensitif.
Itu artinya nafsu untuk memperkaya diri itu yang lebih menonjol.
Kemudian jika melihat.
Usulan kenaikan fantastis yang muncul dalam RKT yang beredar.
Ya. Saya percaya, saya sampai saat ini masih percaya data yang beredar itu data yang memang dibicarakan oleh DPRD gitu ya.
Dan kalau tidak kemudian dikritik saat ini.
Saya sangat yakin juga ini akan bisa langsung disahkan.
Sesuatu yang kemudian menguntungkan DPRD dan tanpa dikritik.
Itu pasti dengan mudah bisa diterima untuk disetujui.
Apalagi kemudian saya kira.
Pemerintah DKI juga.
Tidak punya ruang yang cukup leluasa untuk mengkritik anggaran dari DPRD.
Bisa jadi ini ucapan terima kasih dari Pemprov.
Yang juga mungkin merasa perlu mendapat dukungan dari DPRD.
Untuk anggaran-anggaran dari Pemprov DKI.
Jadi dalam tanda petik sekali lagi ini bisa jadi kong kalingkong gitu ya.
Ucapkan terima kasih, apresiasi dari Pemprov.
Ya udahlah, DPRD mau dinaikin anggarannya berapapun kita setujuilah.
Oke, ini perlu direspon oleh Mas Gembong.
Ee.
Apa dari angka-angka ini yang dipercayai oleh Bang Lusius?
Ini adalah angka yang sebetulnya memang dibahas.
Karena juga tidak ada yang menolak sebetulnya.
Pertama soal kong kali kong pasti saya jamin pasti tidak.
Keberkaitan dan hak keuangan dewan itu yang mengatur bukan gubernur.
Bukan gubernur, melalui PP 18.
Jadi itu kewenangan Kementerian Dalam Negeri.
Itu yang pertama.
Yang kedua dalam konteks kegiatan.
Dalam konteks kegiatan.
Harga satuan betul itu yang menentukan gubernur.
Tetapi apakah itu sebagai balas budi?
Enggak juga lah.
Itu pasti enggak.
Saya katakan enggak lah.
Karena memang kalau katakanlah.
Katakanlah harkatnya ditukar dengan itu terlalu rendah, Bang.
Terlalu rendah gitu loh.
Nggak sampai segitulah gitu.
Tetapi percayalah bahwa apa yang kita lakukan ini dalam rangka meningkatkan kualitas kinerja dewan.
Agar contoh kaitan dengan peraturan daerah yang kita bahas nanti.
Hasilnya kualitasnya akan lebih maksimal.
Dalam rangka membuat aturan aturan terbaik untuk warga Jakarta.
Intinya sebetulnya itu, Mas.
Tapi Mas Gembong terakhir.
Jadi benar tidak sebetulnya draft yang keluar ini dengan angka-angka yang 8 miliar per tahun ini per anggota?
Tadi saya katakan saya pertanggungjawabkan dunia akhirat bahwa itu tidak benar.
Dan tadi Anda menekankan bahwa kalaupun itu menjadi draft ini tentu masih akan panjang dan dievaluasi lagi.
Panjang, masih panjang.
Kemendagri belum tentu menyetujui itu.
Bang Lusius, masih panjang dan perlu dievaluasi lagi.
Artinya ini masih dikawal.
Panjang lagi karena ini kan anggaran untuk tahun 2021.
Tinggal sebulan lagi kita menuju ke 2024.
Pembicaraan soal RAPBD 2021 mestinya bisa tuntas sebelum akhir tahun.
Jadi sangat singkat tentu waktunya.
Sehingga kalau kemudian tidak dipolemikan oleh publik.
Saya sangat khawatir atau saya percaya betul bahwa ini bisa dengan mulus disetujui. Ya.
Menguntungkan kok, kenapa ditolak?
Kita akan lihat bersama ke depan seperti apa.
Yang jelas ini mudah mudahan masyarakat bisa melihat dan bisa menilai sendiri dari apa yang kemudian kita perbincangkan.
Dan menjawab apa yang menjadi pertanyaan dari masyarakat terkait dengan polemik kenaikan tunjangan dan lain sebagainya ini dari anggota DPRD DKI Jakarta.
Kita tunggu seperti apa ke depan Mas Gembong dan juga Bang Lusius.
Terima kasih banyak Mas Gembong.
Harusnya, Mas.
Seharusnya PSI dihadirkan biar clear sekalian gitu loh.
Jadi clear sama-sama fraksi PSI.
Kita clearkan informasi ini kepada publik.
Baik, baik. Terima kasih Mas Gembong untuk masukannya.
Kami sudah berusaha untuk kemudian menghubungi teman-teman fraksi dari DPRD PSI DKI Jakarta.
Tapi tidak ada yang bisa hadir dan menyerahkan ke DPW PSI.
Tapi kemudian yang dibahas adalah apa yang terjadi di DPRD.
Kita akan lihat bersama seperti apa.
Terima kasih banyak Mas Gembong dan juga Bang Lusius sudah hadir pada malam hari ini.
Bung Reinhard. Terima kasih, Mas. Terima kasih.